Puluhan pelajar tertangkap basah saat petugas Polres Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Menggelar Operasi Patuh 2016.
Dalam operasi itu polisi banyak menemukan siswa.
Yang masih di bawah umur tak memiliki SIM dan kelengkapan berkendara.
Untuk membuat jera, mereka dihukum hormat dan bersumpah.
Untuk tidak mengulangi lagi kesalahan.
Meski telah diperingatkan berulang kali.
Ternyata masih banyak pengendara yang tidak mematuhi peraturan lalu lintas.
Selain tidak memiliki surat kendaraan.
Para pengendara juga tidak mengenakan helm, terutama para pelajar.
Hasilnya ratusan pelajar Rabu sore ditertibkan.
Untuk selanjutnya diberi pembinaan terkait tertib lalu lintas.
Dalam operasi patuh ini, petugas mendapat banyak pelajar yang melakukan pelanggaran.
Mereka yang melanggar kemudian dikumpulkan dan diminta berjanji.
Untuk tidak melakukan kesalahan kembali.
Saya berjanji.
Peraturan lalu lintas.
Berbagai alasan diutarakan para pelajar yang tidak menunjukkan surat kendaraan.
Mulai dari lupa hingga rumah jauh.
Kok berani naik motor, Mas?
Ya kan jauh dari rumah. Iya sih.
Kenapa nggak diantar gitu?
Masih umur 16.
Kok berani pakai motor?
Otomatis harus di. Jangan.
Karena hanya sosialisasi, para siswa yang melanggar tidak dikenakan tilang.
Namun petugas menghimbau pelajar yang tidak memiliki SIM.
Untuk tidak menggunakan sepeda motor.
Sementara bagi orang tua murid.
Diharapkan lebih memperhatikan keselamatan anaknya.